Pengusaha bus Gapuraning Rahayu di Ciamis, Jawa Barat meradang dengan kebijakan pembelian bahan bakar subsidi melalui aplikasi My Pertamina.
Yang juga ternyata dalam sekian tahun juga tidak berjalan dengan baik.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
Tapi saudara masih pingin mau mukuli lagi?
Allah yang baik, Allah yang Maha Pengasih. Ya Tuhan.